Duka mendalam dirasakan keluarga almarhumah artis senior Rima Melati.
Sejumlah keluarga serta kerabat bahkan tak kuasa menahan tangis.
Saat mendatangi rumah duka RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Tempat mendiang Rima Melati disemayamkan Kamis sore.
Putra dari Rima Melati, Aditya Tumbuan, sempat bercerita.
Sesaat sebelum ibunya meninggal dunia.
Aditya menyebut sang ibu dirawat di RSPAD Gatot Subroto.
Lantaran mengalami infeksi luka di bagian punggung belakang.
Infeksi itu membuat Rima Melati demam tinggi.
Dan sempat dirawat di ruang ICU selama 2 minggu.
Meski berupaya bertahan melawan penyakitnya.
Rima akhirnya menghembuskan nafas terakhirnya pada Kamis sore.
Keluarga mengaku telah ikhlas serta merelakan sang ibu.
Ke pangkuan Tuhan.
Pertama kali masuk, Ibu Rima terkena infeksi.
Infeksi dari luka di bagian belakang, di bagian tubuh belakang.
Infeksi tersebut membuat ibu demam tinggi.
Kami keluarga mohon dimaafkan.
Dibuka pintu maaf sebesar-besarnya buat ibu saya.
Duka mendalam juga dirasakan kerabat dekat.
Rima Melati Widiawati.
Widiawati menilai Rima Melati merupakan sosok pribadi yang baik.
Periang, serta ramah terhadap siapa pun.
Buat saya, di mana pun, kapan pun selalu teringat.
Karena dia baik sekali orangnya.
Sama siapa saja.
Dia selalu menegur siapa aja.
Orangnya sangat ramah.
Tambayong atau Lince Tambayong ini dikenal sebagai seorang aktris.
Penyanyi, sutradara, serta pragawati.
Istri mendiang Frans Tumbuan itu memulai karir sebagai bintang film di era 60-an.
Karirnya begitu gemilang dengan penghargaan Piala Citra pertamanya.
Yang diraih pada 1973 sebagai pemeran utama wanita terbaik di film Intan Berduri.
Rencananya jenazah Rima Melati baru akan dikebumikan.
Pada Minggu 26 Juni 2022 di TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.